Tanggul pembatas lahan parkir sebuah sekolah di Kota Bogor, Jawa Barat jebol Senin sore.
Sedikitnya 3 rumah hancur diterjang air dan 4 warga hanyut.
Ketika ditemukan, dua di antaranya sudah meninggal dunia.
Sementara itu korban selamat masih dalam perawatan karena mengalami luka-luka dan trauma.
Mereka selamat setelah tersangkut batang pohon saat terseret arus air. Astagfirullahaladzim. Jebol, Semanda jebol. Dalam video amatir ponsel ini, tampak luapan arus selokan Cikoat menyapu puluhan kendaraan yang terparkir di lapangan SMU Negeri 2, Kecamatan Tanah Sereal, Kota Bogor. Astagfirullahaladzim. Jebol, Semanda jebol. Motor ada yang hanyut, motor ada. Hujan deras membuat selokan Cikoat meluap. Tembok tanggul pembatas lahan sekolah jebol lantaran tak kuat menahan derasnya arus. Empat orang warga
Suami korban, Hamid, dan seorang bocah bernama Zahwan Armido selamat namun menderita luka berat.
Hingga Senin petang, warga dan petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Masih membenahi sisa material yang memporak-porandakan permukiman warga.
Muhammad Juanda, Bogor.